Masih dalam suasana Lebaran ketupat, ratusan nelayan dan warga pesisir.
Menggelar parade kapal hias dan festival ketupat yang digelar di Pantai Tanjung Kodok, Lamongan.
Selain untuk memeriahkan suasana, festival juga digelar untuk menjalin tali silaturahmi antar warga.
Beginilah cara ratusan nelayan di pesisir pantai Tanjung Kodok, Paciran, Lamongan, Jawa Timur merayakan Lebaran Ketupat. Kamis siang, ratusan nelayan sukacita mengarungi pantai Tanjung Kodok dengan kapal yang sudah dihias sebelumnya, layaknya sebuah parade.
Kapal hias. Menariknya, dengan iringan musik Jawa, masing-masing kapal hias membawa berbagai ketupat milik peserta yang akan mengikuti festival kuliner ketupat khas Lamongan.
Usai mengarungi lautan selama 30 menit, ratusan nelayan kemudian mengarak menu ketupat yang dilombakan, termasuk ketupat raksasa menuju lokasi penjurian.
Kemudian ketupat akan dinilai oleh para juri profesional dengan cara mencicipi ketupat satu persatu.
Sementara kriteria untuk memenangkan perlombaan ini antara lain bentuknya harus unik, cara masak dan rasa ketupat juga harus lezat dan nikmat.
Yakin menang, Mbak? Yakin. Yakin menang. Merupakan apa tradisi ya ini, budaya tradisi. Sebenarnya tahun yang dulu itu sudah dilaksanakan, tetapi dilaksanakan ya tetap tidak semeriah ini. Dan mudah-mudahan tahun depan lebih meriah lagi.
Setelah dinilai, ketupat kemudian disantap semua peserta bersama-sama dengan pengunjung tempat wisata.
Parade kapal hias dan festival ketupat ini sendiri merupakan salah satu cara nelayan setempat untuk mempererat tali silaturahmi antar nelayan.
Sementara melihat banyaknya antusias warga dan peserta, rencananya kegiatan serupa akan terus digelar setiap tahun.
Selain untuk menarik wisatawan, juga sebagai salah satu langkah untuk melestarikan budaya leluhur yang sudah berlangsung turun-temurun.